Nenek mau pamit pulang semua ya. Nenek ucapin terima kasih atas kebaikan kalian. Nenek doain.
Semoga keluarga ini bahagia, jauh dari mara bahaya dan orang jahat. Amin. Amin, amin. Amin. Amin.
Sekali lagi saya mau ucapkan terima kasih banyak ya, Nek ya. Insya Allah kapan-kapan nanti sama Rena.
Sekarang aku udah di rumah. Opa jangan sedih ya. Opa nggak sedih karena Opa tahu Rena.
Udah ya, kamu mesti istirahat lagi.
Ya, nanti kalau besok papa udah sehat, kita bisa ketemu sama Andin.
Ya. Ya Opa, Opa istirahat ya. Biar bisa ketemu aku. Aku kangen banget sama Opa.
Opa juga kangen sama kamu. Iya, Pak. Yaudah, Papa istirahat dulu ya. Ya, sayang.
Papa istirahat ya. Rena, Opa istirahat dulu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sebentar ya, Bu, ya. Ini susternya Reina sedang mengambilkan minum untuk Ibu.
Gak usah repot-repot. Gak repot, nah itu dia. Gak repot.
Silahkan diminum. Oh iya, terima kasih.
Sama-sama. Terima kasih Mirna. Silakan Bu. Silahkan diminum.
Jadi selama ini ibu tinggal sendiri?
Tinggal di sini aja.
Karena kasihan ibu juga tinggal sendiri ya mas ya. Takutnya nanti kenapa-napa.
Mendingan di sini ada yang bisa jagain, banyak orang juga di sini.
Rena pun juga gak ngerasa sendiri juga.
Gak usah repot-repot. Nenek biasa tinggal sendiri.
Bu Ija, tapi Bu, menghabiskan masa tua sendiri itu bukannya sepi ya.
Saya aja kadang-kadang kalau di rumah ditinggal sama anak, menantu, dan cucu saya.
Saya merasa kesepian, Bu.
Ya atau nggak gini.
Gimana kalau kita cari tempat yang layak untuk nenek supaya ada tempat tinggal.
Mungkin rumah panti jompo.
Iya, saya rasa idenya Andin bagus ya, karena di sana kan selain banyak orang-orang yang seumuran dengan ibu.
Ibu bisa ada teman curhat, terus ibu tidak kesepian.
Dan kalau ada apa-apa, ibu sakit atau apa pun, banyak yang merawat di sana, Bu.
Ya, Nek, aku aja banyak temen di sekolah. Dibanding juga.
Mah, nanti kalau di panti jompo.
Kayak di panti asuhan kan, nenek bakal juga banyak teman kan? Temannya nenek juga kan, Ma?
Iya sayang, di sana nggak hanya ada teman-teman sepantaran nenek, tapi ada Ancus juga.
Ada suster yang bisa ngejagain dan sekaligus merawat.
Oh, kayak Ancus ya, Ma?
Kayak encus. Tapi kalau di sana encusnya banyak. Kalau di sini encusnya satu.
Jadi gimana, Bu? Kita hanya memberikan ide yang terbaik untuk ibu aja, untuk ibu ada punya tempat tinggal yang layak.
Gimana, Mas? Kalau misalkan ibu mau, mungkin kita bisa cari.
Terima kasih kalian keliwat baik sama nenek.
Ibu, bukan hanya ibu yang merasakan kebaikan.
Tapi saya juga, Bu. Mereka emang benar-benar keluarga yang sangat baik.
Iya, nenek gak kepikir di masa tua nenek masih merasa kebahagiaan punya keluarga.
Ini sambil nunggu Randy sama Pak Iwan, kita sholat dulu yuk.
Nanti Mirna bantu ya.
Ya. Ayo, siap-siap ya.
Ya, mama Tante Jessy.
Pak Randy, Pak Bos baru selesai sholat.
Kalau begitu Uya izin balik ke depan.
Maaf Pak, saya terlambat.
Deg-degan saya ini, Pak, dipanggil ke sini.
Takut kenapa-napa.
Ngadain acara kecil-kecilan, syukuran. Karena anak saya kan sudah ketemu.
Kata mama langsung ke ruang makan aja.
Reina, tante seneng deh. Akhirnya kamu pulang.
Iya, akhirnya kamu bisa kumpul lagi sama mama, papa, dan keluarga semuanya.
Iya, Om Randy, pasti Om sibuk juga cari aku.
Bilang makasih tuh sama Om Randy, Tante Catherine, sama Pak Iwan.
Pak Supir, makasih ya udah tolongin aku.
Syukurlah nak, kamu udah kembali ke rumah.
Waktu kamu di rumah sakit hilang, Bapak sempat bingung.
Padahal niat Bapak pengen nganterin kamu pulang.
Ya, Pak Supir, maafin aku ya.
Iya, yang penting kamu sehat ya, Nak.
Apa udah ditungguin mama.
Oke, makasih ya.
Langsung pulang makan ya.
Ayo, udah siap semuanya.
Silahkan duduk.
Ini Pak Iwan.
Sini Pak Iwan, silakan.
Ini Pak Iwan, supir taksi yang bawa Rena ke rumah sakit.
Terima kasih banyak ya karena sudah membawa Rena ke rumah sakit.
Iya Bu, maafkan saya juga kelalaian saya nggak awas, jadi putri Ibu keserempet.
Kan sekarang kita semua bisa berkumpul di sini atas izin Allah, kan semuanya diberikan kesehatan.
Alhamdulillahnya begitu ya.
Silahkan Pak Iwan.
Silahkan ya.
Sekali lagi terima kasih ya, Pak Iwan.
Dan ya mudah-mudahan setelah ini silaturahmi kita semua nggak akan putus ya.
Insya Allah kita menjadi keluarga yang baru.
Jadi tadi Rena itu sempat meminta sesuatu ke saya untuk diberikan pada nenek.
Jadi kami tadi mau memberikan hadiah kepada nenek itu sebuah kursi roda yang baru.
Karena Rena itu sempat bilang sama saya karena kursi roda Nena itu udah rusak.
Lagi diambil.
Ah, ini dia kursi rodanya nih.
Mudah-mudahan suka ya, Nak.
Kamu boleh duduk, silahkan.
Silahkan duduk kan.
Silahkan duduk.
Aku mana sih?
Kebaikan akan selalu berbuah kebaikan. Dan itu akan menular ke sekelilingnya.
Sehingga dunia ini akan penuh dengan kebaikan.
Gini apa, Nek, Pak Iwan, ini sebagai tanda terima kasih kita semua karena sudah mengembalikan.
Rena dengan sehat dan selamat dan tanpa kurang satupun. Jangan dinilai lewat dari nominalnya.
Ya, tapi kita semua di sini ikhlas.
Dan semoga bapak sama nenek mau untuk menerima ya.
Ya udah kalau gitu kita langsung makan ya.
Silakan, silakan. Disantap.
Silakan dong, gak usah malu-malu. Dihabisin aja ya. Nenek mau yang mana? Alhamdulillah udah gak.
Pusing. Halo, No. Gimana?
Keadaan Elsa ma, perkembangannya.
Alhamdulillah kondisi Elsa udah membaik, No. Besok insya Allah.
Syukur alhamdulillah, mah. Aku juga ngerasa bersalah nggak bisa nemenin Elsa, nggak bisa jagain, nggak bisa nemenin.
Pak Chandra sama Bu Chandra bilang katanya kamu lagi flu berat ya? Sampai nggak berani keluar kamar karena takut nularin Keisha.
Alhamdulillah, Ma, udah agak baikan sekarang. Kayaknya besok aku udah bisa masuk kerja.
Oh iya, sekalian juga mungkin besok aku mau jengukin Elsa.
No, alhamdulillah kalau kondisi kamu juga udah membaik ya.
Tapi jangan diforsir ya. Kalau memang kamu belum bisa jengukin Elsa, nggak apa-apa.
Daripada nanti kamu tambah drop.
Ya aku nggak enak juga ya, Ma. Aku nggak nemenin Elsa, aku nggak jagain dia.
Malah aku ngerasa bersalah nanti sama dia.
Ya Allah, No, kamu jangan ngerasa bersalah kayak gitu.
Kamu kan bukannya nggak mau nengokin, tapi memang kamu juga lagi sakit kondisinya.
Ya juga sih, Ma.
Papa gimana keadaannya? Baik, Ma?
Papa alhamdulillah juga baik. Papa kirim salam ya buat kamu.
Makasih, makasih mah. Salam balik.
Yaudah, mah, makasih banyak buat informasinya ya, mah.
Ya udah kalau gitu ya no, mama tutup dulu teleponnya ya.
Dia bilang sih katanya udah membaik kondisinya kok, Pak.
Alhamdulillah. Bagus lah. Hmm?
Alhamdulillah bagus kalau gitu.
Kenapa aku kok ngerasanya gelisah sekali ya?
Nggak tahu, aku kayak ngerasa.
Kayak ada yang aneh aja.
Nggak tahu, tiba-tiba aku kepikiran kalau sampai Nino tahu Rena itu kemarin sempat hilang.
Nino belum tahu.
Kayaknya belum deh, Pak. Nino kan juga kemarin sakit. Pasti kayaknya nggak ada yang ngasih tahu dia.
Enggak, kamu tenang aja ya, relax. Gak usah terlalu.
Kamu pikirkan, udah gini. Kita kan belum sholat isya.
Nanti kita sholat Isya, minta ketenangan sama Allah, minta jalan keluar sama Allah.
Papa yakin baik baik aja kok.
Alhamdulillah ya Allah.
Kalau ternyata Elsa sudah membaik. Terima kasih ya Allah.
Kerjaan yang ini sudah selesai, berarti aman.
Mudah-mudahan Catherine bisa bantu.
Rena hilang.
Di jalan ya Pak ya.
Jamuannya, Pak, Bu, saya pamit pulang.
Waalaikumsalam Pak, hati-hati. Ibu Ija gimana? Ibu jadi tinggal di sini ya?
Nggak usah, Bu, saya mau pulang saja.
Jadi gini, tadi sebelum kita sholat.
Saya sempat pesankan peralatan dan juga perlengkapan untuk Bu Ija.
Selama nginep di sini dan juga untuk di panti.
Jadi mungkin malam ini bisa tinggal di sini dulu, Bu Ija.
Terus besok pagi-pagi sekali kami antar ke panti.
Terima kasih, Bu Rosa.
Ibu nggak perlu berterima kasih.
Kami sekeluarga yang sangat berterima kasih kepada Bu Ija.
Karena telah menolong cucu saya.
Sangat berarti sekali, Bu.
Jadi gimana, Bu? Mau nginap?
Nah, mau ya nginep sini.
Enggak, Nenek mau pulang aja.
Ya, tapi dengan tawaran saya tadi gimana?
Besok kita mau cari tempat tinggal yang baru.
Di rumah saja. Nenek yakin?
Nggak mau di panti aja.
Apa-apaan ini? Gak ada yang angkat satupun.
Di postingan dia nomornya.
Randy kalau nggak salah.
Tidak apa-apa ya.
Sebentar saya angkat telepon.
Nanti sering sering ditengokin.
Saya mau tahu ada apa dengan Rena?
Kenapa saya lihat ada postingan kalau Rena itu hilang?
Kenapa gak ada yang kasih tahu saya?
Ada apa ini?
Randy kenapa terima teleponnya serius banget ya?
Apa jangan-jangan masalah kerjaan?
Saya nggak berhak untuk menjawab itu.
Pak Al sendiri yang bisa jawab ini.
Iya, tapi mereka tidak mengangkat telepon saya.
Mama mau main di rumahku.
Enggak, Nenek mau pulang aja.
Gak boleh gitu.
Nenengnya mau pulang, ya udah.
Ya, nggak boleh dipaksa.
Kita nggak boleh memaksakan keinginan kita.
Rena nggak boleh jadi kayak gitu ya.
Mama gak suka kalau Rena maksa.
Nanti kalau misalnya Rena kangen sama nenek.
Bener ya, Ma?
Itu namanya cucu oma.
Bener kata mama.
Tadi papa kan juga udah bilang.
Kalau kangen kita bisa kunjungin Nek Ija ya.
Ya, Bu, ya, nanti kapan-kapan.
Sering-sering kami akan berkunjung ke nenek.
Ya, Bu. Terima kasih.
Dia sudah melihat postingan influencer itu, Pak.
Untuk take down postingan itu, Ren.
Ada apa ini?
Dia juga bilang.
Kalau Pak Al sama Bu Andin nggak bisa dihubungin.
Makanya dia telepon saya, Pak.
Saya dan Andin memang sengaja taruh handphone di kamar.
Supaya nggak ganggu acara.
Itu aja sih, Pak.
Sepertinya dia emosi.
Saya harus jawab apa, Pak?
Saya telepon dia.
Saya ke kamar dulu ambil handphone.
Semoga keadaan ini.
Tidak semakin memanas.
Kamu mau ke mana sih?
Ini udah malem noh.
Kamu kan masih sayang.
Dan gak ada satupun dari mereka yang ngasih tahu aku.
Ini kan benar-benar keterlaluan.
Ya mana aku tahu.
Ini yang aku takutkan, Pak.
Apa ini artinya?
Kelalaian kan, Pak?
Kamu jangan emosi dulu, No.
Papa tahu ini persoalan besar.
Tapi apa kamu sudah telepon Al sama Andin?
Justru itu nggak ada yang satu pun dari mereka yang angkat.

Oh.
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
Akhirnya Anda telepon saya.
Gak usah marah-marah.
Saya jelaskan dulu kepada Anda ya.
Memang Rena kemarin sempat hilang.
Tapi sekarang sudah kembali lagi ke rumah saya dengan keadaan sehat dan selamat.
Tapi kenapa berita sepenting ini nggak satupun dari kalian memberitahu saya?
Bagaimanapun juga, saya ini ayah kandungnya Rena.
Saya punya alasan tersendiri kenapa saya tidak memberitahukan Anda.
Salah satunya Andin sedang sakit saat itu.
Kalau memang ngasih perhatian ke Andin atas kehamilan Andin, silakan.
Tapi lebih baik Rena bersama saya.
Ini aja mau pulang.
Dia berubah pikiran.
Dia nggak mau nginep di sini dan dia juga nggak mau untuk ditaruh di panti, Mas.
Udah nanti.
Suruh Riza buat anterin Nenek Ijah.
Aku tunggu ya.
Sebentar saya lagi telepon dulu masalah kerjaan ya.
El Nino Prasetya, dengarkan saya ya.
Saya harap masalah ini tidak memperkeruh suasana.
Karena Reina sudah kembali lagi ke rumah saya dengan keadaan selamat.
Tidak ada kurang satupun.
Dan keadaan sehat.
Dan perlu Anda tahu ya.
Tidak ada perbedaan antara Reina dan anak saya yang sedang dikandung Andin.
Saya harap Anda mengerti.
Dan saya harap Anda juga bisa mengerti.
Saya akan bikin Rena lebih aman di tangan saya.
Akan beralih ke anaknya Andin.
Kalau
Menurut Papa kamu jangan emosi ya.
Lebih baik kamu urus ini besok.
Kamu kan baru aja sembuh.
Ini udah malam, no.
Dan Rena sudah ditemukan.
Iya benar kata Papa no.
Udah, kamu istirahat aja sekarang ya.
Ya, sebentar lagi nenek akan pulang ya.
Kita nunggu dulu sebentar.
Saya mau masalah ini jangan sampai Andin tahu ya.
Sama kamu tolong bilang ke influencer sama selebgram yang kemarin posting.
Take down semua postingan.
Kalau gitu saya duluan ke ruang tamu ya, Pak.
Supaya nggak ada yang curiga.
Tapi gimana Teh tadi makanannya?
Mama mertua saya enak kan?
Kita pulang yuk.
Bu Rosa semuanya.
Eh, salam buat mama kamu ya.
Terima kasih udah mampir ya.
Kalau gitu kita permisi dulu.
Suruh Riza siapin mobil dulu ya.
Tolong kamu siapkan mobil ya.
Habis itu kamu tolong antarkan nenek.
Terima kasih ya.
Ayo sambil jalan ke depan ya.
Mas, kok aku perhatiin dari tadi.
Dari habis angkat telepon di rumah Kak Al.
Terus ngobrol sama Kak Al.
Kamu kok kayak ada yang beda ya?
Semoga gak ada apa-apa ya.
Dan dia bilang kalau dia.
Udah tahu soal postingan itu.
Pasti Pak Nino marah banget ya, Mas.
Tadi Pak Nino sempat telepon Pak Al dan Bu Andin.
Tapi nggak keangkat karena HP-nya disimpan di kamar.
Oh iya.
oh hai kak
Saya boleh minta tolong ke kamu?
Tolong ketikin di HP.
Saya mau ngechat manajer influencer.
Saya mau tanya soal custody atau hak asuh anak.
Tolong meetingnya di kantor.
Saya pengen konsultasi dulu.
Pengen tahu detail tentang hak pengasuh anak itu seperti apa.
Besok Bapak ke kantor?
Udah sehat, Pak?
Kalau gitu baik, Pak.
Makasih, Kat.
Untuk ngobrolin hak asuh anak.
Ini aku harus ngetik apa nih?
Tolong take down postingan mengenai anak yang hilang.
Karena sekarang sudah ditemukan.
Nenek mau pamit pulang semua.
Ya.
Nenek ucapin terima kasih atas kebaikan kalian.
Nenek doain semoga keluarga ini bahagia.
Jauh dari mara bahaya dan orang jahat.
Sekali lagi saya mau ucapkan terima kasih banyak ya, Nek ya.
Akan kunjungin nenek lagi ke rumah ya.
Terima kasih ya, Pak.
Cahayu, jangan pergi sendiri lagi ya.
Nenek pulang ya.
Putra, tolong dibantu masuk mobilnya.
Itu dimundurin dulu, baru pintu dibuka.
Ayo.
Aku bersyukur karena Rena dipertemukan semua orang yang baik.
Tolong hamba ya Allah.
Soal Rena yang sudah diketahui oleh Nino membuat saya resah.
Hanya Engkau tempat hamba meminta.
sini dulu ya
sini dulu ya

yang menghidupkan kulit saya